Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Presiden Joko Widodo hari Rabu ini mengunjungi Pulau Natuna.
Pasca ketegangan yang terjadi dengan pemerintah Tiongkok.
Jokowi pun meninjau langsung armada TNI Angkatan Laut yang bersiaga di sana.
Usai bertatap muka dengan nelayan di Pulau Natuna, Presiden Joko Widodo meninjau kapal perang TNI Angkatan Laut.
Yang bersandar di dermaga Satuan TNI Terpadu.
Presiden sempat menaiki kapal KRI Usman Harun didampingi Panglima TNI dan Pangkogab Wilhan I.
Selain KRI Usman Harun, KRI Karel Satsuit Tubun juga bersiaga di dermaga.
Kedua kapal ini akan bergabung dalam patroli pengamanan laut di utara Pulau Natuna.
Total ada 7 KRI yang berpatroli mengamankan perairan Natuna.
Presiden bahkan menegaskan keberadaan kapal perang dan kapal Bakamla ini.
Untuk memastikan penegakan hukum di zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Saya ke sini juga ingin memastikan penegakan hukum atas hak berdaulat kita.
Hak berdaulat negara kita Indonesia atas kekayaan sumber daya alam laut kita di zona ekonomi eksklusif.
Kenapa di sini hadir Bakamla?
Kenapa di sini hadir Angkatan Laut?
Untuk memastikan penegakan hukum yang ada di sini.
Kementerian Luar Negeri Tiongkok menanggapi pernyataan Presiden Joko Widodo bahwa Indonesia tidak akan bernegosiasi mengenai kedaulatan.
Juru bicara Kementerian Luar Negeri Tiongkok, Geng Shuang, menyatakan Tiongkok dan Indonesia telah melakukan komunikasi.
Melalui jalur diplomatik mengenai tensi ketegangan yang terjadi di perairan Natuna.
Dalam siaran pers Kementerian Luar Negeri Tiongkok 7 Januari, Geng Shuang juga menyebut bahwa Tiongkok dan Indonesia.
Merupakan mitra strategis komprehensif sehingga kerjasama dan persahabatan kedua negara menjadi yang utama.
Dan sebagai sesama negara besar di kawasan, Tiongkok memandang kedua negara memiliki tugas bersama untuk menjaga perdamaian dan stabilitas regional.
Tiongkok percaya bahwa Indonesia juga memiliki pandangan yang sama mengenai hubungan bilateral kedua negara dan stabilitas regional.
Serta dapat menyelesaikan perbedaan dengan baik.
Dan mendorong terciptanya kondisi yang baik untuk merayakan peringatan 70 tahun hubungan diplomatik kedua negara.
dihubungan diplomatik kedua negara
Laut Cina Selatan kembali memanas, kapal Coast Guard milik Tiongkok menerobos batas perairan zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Saat mengawal beberapa kapal nelayan Tiongkok yang sedang melakukan aktivitas perikanan di Natuna Utara pada 30 Desember 2019 silam.
Kementerian Luar Negeri menyampaikan protes keras atas kejadian ini.
Untuk mengetahui apa yang menjadi dasar sikap pemerintah Indonesia dan Tiongkok bersikap terkait kasus ini,
Dikutip dari detik.com, Indonesia dan Tiongkok termasuk dalam 117 negara dan dua satuan bukan negara.
Yang menandatangani Konvensi Perserikatan Bangsa-Bangsa tentang Hukum Laut, disingkat UNCLOS.
Dalam UNCLOS 1982 disebutkan di antaranya setiap negara pantai.
Memiliki batas perairan tertentu yang disebut zona ekonomi eksklusif atau ZEE.
Di mana di perairan ini negara mempunyai hak eksklusif untuk mengelola kekayaan ekonomisnya.
Terkait penerapan batas zona eksklusif pengelolaan kekayaan laut, Tiongkok menunjukkan sikap ambigu.
Mengaku berpegang pada UNCLOS 1982, Tiongkok juga menganut Nine Dash Line.
Yaitu klaim hak maritim Tiongkok atas wilayah historis Laut Cina Selatan seluas 2 juta kilometer persegi.
Yang muncul pertama kali pada peta Tiongkok pada 19.
Line inilah yang menjadi akar sejumlah masalah kedaulatan wilayah di Laut Cina Selatan seperti yang dialami Indonesia.
Indonesia tidak pernah akan mengakui Nine Dash Line.
Klaim sepihak yang dilakukan oleh Tiongkok.
Yang tidak memiliki alasan hukum yang diakui oleh hukum internasional.
Terutama UNCLOS.
Pengadilan Arbitrase Internasional atau PCA yang berada di bawah naungan PBB telah memutus Tiongkok.
Melanggar kedaulatan Filipina di Laut Cina Selatan pada 2016.
Hal ini otomatis menjadi bukti bahwa tidak ada dasar hukum bagi Nine Dash Line yang dipakai oleh Tiongkok.
Yang membuat klaim Tiongkok atas ZEE Natuna Indonesia pun menjadi tidak sah.
Dengan Malaysia, Filipina, Brunei, Vietnam, Taiwan di Laut Cina Selatan itu sudah diatur.
Apa namanya, SCS Tribunal namanya pada tahun
Keputusannya Cina tidak punya hak atas itu semua, dan itu selesai.
Pemerintah Indonesia menunjukkan sikap tegas.
Dalam penyelesaian kasus pelanggaran kedaulatan oleh Tiongkok.
Namun demikian, upaya diplomasi damai tetap menjadi prioritas utama.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sengketa perairan Natuna kembali memanas setelah kapal nelayan Tiongkok ketahuan berada di perairan Indonesia.
Pemerintah merasa terusik akan hak berdaulat Indonesia yang diganggu Tiongkok.
Presiden Jokowi akhirnya mengambil sikap dengan meninjau langsung ke Pulau Natuna dan berjanji menegakkan hukum.
Persoalan Natuna sudah berulang kali terjadi.
Apakah kali ini penyelesaian jalur diplomasi akan mengakhiri sengketa di Laut Natuna Utara?
Apa sebetulnya strategi pemerintah ke depan untuk mengakhiri polemik ini?
Kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Masih bersama saya Mbak Dina Wisnu, analis politik internasional.
Terima kasih Mbak Dina atas waktunya.
Dan ada Bang Ali Muhtar Ngabalin, tenaga ahli utama kantor staf Presiden.
Terima kasih Bang Abalin sudah mau datang ke sini untuk menjelaskan.
Dan membela hak berdaulat kita.
Untuk CNN selalu datang.
Oke, terima kasih.
Bang, ini langsung saja hari ini Presiden meninjau langsung ke Natuna.
Naik kapal perang KRI Usman Harun.
Apa pesan politik yang mencoba untuk disampaikan oleh Presiden Jokowi?
Yang pertama, kalau presiden datang pakai kapal Pelni tentu tidak jadi berita.
Tapi kalau presiden datang pakai kapal perang itu artinya memberikan pesan bahwa.
Message yang harus disampaikan kepada dunia internasional bahwa.
Negara selalu hadir dalam.
Wilayah-wilayah kedaulatan Republik Indonesia.
Dan yang lebih terpenting adalah Presiden Joko Widodo menggunakan kapal perang.
Itu artinya apa?
Usman Harun itu kan simbol dari sebuah kebesaran angkatan laut.
Jalas Veva Jayamahe.
Jadi saya mau katakan bahwa untuk seluruh rakyat Indonesia.
Presiden Joko Widodo memastikan bahwa kedaulatan negara Republik Indonesia sejengkal pun.
Tidak boleh Anda coba-coba ganggu.
Kita boleh punya hubungan diplomatik.
Dalam banyak hal.
Tapi ketika bicara tentang batas-batas wilayah dan kedaulatan negara Republik Indonesia.
Presiden Joko Widodo memiliki kepastian untuk bisa melakukan hal apa yang tidak banyak orang duga.
Presiden tadi saat di Natuna mengatakan bahwa saya datang ke sini untuk melakukan penegakan hukum.
Penegakan hukum seperti apa yang mencoba untuk ditampilkan ataupun dilakukan nantinya?
Sebagai seorang presiden, beliau adalah simbol dari sebuah penegakan hukum.
Apa pun yang presiden lakukan itu adalah memastikan.
Meyakinkan kepada para nelayan, meyakinkan kepada warga negara Indonesia di Natuna bahwa wilayah ini adalah wilayah kedaulatan rakyat.
Karena itu wilayah kedaulatan rakyat dari Republik Indonesia.
Kehadiran seorang Presiden Joko Widodo itu adalah berdiri untuk dan atas nama negara.
Sehingga semua yang kejadian-kejadian yang terkait dengan pelanggaran hukum di wilayah laut, Presiden hadir untuk memastikan bahwa akan terjadi penegakan hukum.
Tapi ini kan sebetulnya yang dilakukan oleh.
Kapal-kapal nelayan Cina, mereka tidak melanggar kedaulatan.
Yang dilanggar adalah hak berdaulat.
Nah, itu gimana, Bang? Sebetulnya tidak ada kedaulatan yang dilanggar di sini.
Tapi hak berdaulat di situ.
Ikan Indonesia itu adalah kedaulatan.
Ikan Indonesia itu adalah kedaulatan.
artinya sumber daya alam yang ada di bawahnya
ZEE seperti yang diterangkan dalam UNCLOS 1985.
Itu adalah wilayah kedaulatan Republik Indonesia.
Itulah kenapa Bapak Presiden.
Selain datang memang untuk pertama kali di wilayah-wilayah perbatasan.
Beliau menyerahkan sertifikat sertifikat.
Kemudian memastikan kepada para nelayan untuk pemerintah harus menyiapkan.
Beberapa sarana prasarana untuk membackup usaha dan upaya tangkapan ikan di laut.
Bagi nelayan Indonesia seperti freezer dan lain-lain sebagainya.
Tapi yang pasti kehadiran presiden itu memberikan pesan kepada seluruh rakyat Indonesia.
Bahwa jangan coba-coba Anda ganggu wilayah kesatuan Republik Indonesia.
Mbak Dina, Anda melihatnya gimana sih?
Bahwa presiden ingin tegas keras terhadap pemerintah Tiongkok.
Bahwa jangan ganggu-ganggu kedaulatan negara kami naik kapal perang.
NKRI Usman Harun.
Katanya siap berperang, Bang.
Usman Harun itu adalah simbol kehebatan Angkatan Laut.
Oke, Anda membacanya gimana sih, Mbak?
Kalau saya sih melihatnya satu hal.
Oke, satu aspek memang Pak Jokowi sampai turun tangan.
Satu keprihatinan saya, kenapa sampai Pak Jokowi yang turun?
Harus turun langsung.
Kenapa harus presiden?
Kenapa harus presiden?
Karena Cina itu yang bicara cuma jubir loh.
jubir kementerian luar negara
jubir kementerian luar negeri
Ibaratnya kalau boleh saya bilang ya.
Buat Cina ini isu kecil lah.
Receh gitu loh.
Dan jangan lupa setiap tahun isu ini sebenarnya ada.
Cuman nggak selalu ditangkap oleh media.
Tahan dulu nih Mbak Dina.
Kenapa pejabat-pejabatnya Pak Jokowi ataupun presiden itu tidak bisa mengatasi?
Sampai presiden harus turun tangan.
Kita akan membahasnya tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Mbak Dina, kenapa harus Presiden Jokowi yang turun tangan?
Memang menteri-menterinya nggak bisa.
Ataupun nggak capable untuk bisa menangani ini.
Sampai kalau dari pemerintah Tiongkok hanya mengirim jubir Menlu.
Tadi Anda sudah sebutkan.
Karena isu ini sebenarnya kan sudah bertahun-tahun.
Setiap tahun, terutama periode bulan Desember sampai Februari.
Kejadian nelayan.
Nelayan dari negara lain dijagain oleh Coast Guard itu selalu terjadi.
Jadi bukan cerita baru sebenarnya.
Dan kementerian yang selama ini sibuk itu dari pas zaman yang Jokowi pertama kan Bu Susi.
Bu Susi, dengan cara menenggelamkan kapal-kapal itu.
Beliau yang paling keras kan, bahkan sampai dipanggil semuanya itu dulu.
Jadi apa namanya, sekarang justru nggak ada ini karena ada pergantian orang juga kan, itu satu faktor ya.
Terus yang kedua memang saya melihat ada mixed signal.
Satu sisi Pak Jokowi bilang kita non negotiated.
Tapi Pak Jokowi juga kemarin ya baru bicara itu benar nggak di ZEE kita.
Artinya ada ketidakpastian ataupun ada misinformasi.
Betul. Jadi orang beliau juga kelihatannya.
Informasi dari bawahan-bawahannya ya.
Mungkin ada informasi yang kurang lengkap, ZEE itu apa sih?
ZEE itu sebenarnya orang memang peaceful passage boleh.
Tapi dia tidak boleh berhenti di situ, apalagi sampai mengambil ikan.
Kalau itu sampai mengambil ikan, artinya itu memang.
Sudah melanggar kedaulatan.
Intinya gitu. Dan itu bukan satu wilayah di luar pekarangan kita yang boleh orang ambil.
Bukan. Ini kan ada menteri juga yang bilang seperti itu ya.
Tidak seperti itu. Jadi kita harus baca lagi nih aturan-aturan ini.
Dan sebenarnya bukan hanya China.
Beberapa tetangga kita yang lain itu juga sering main ke Natuna.
Pada periode seperti ini, kapal kita tidak punya kapasitas untuk masuk ke sana.
Sementara mereka tidak ada aturan yang membatasi itu.
Dan mereka memang.
dan mereka memang
dan mereka memang
dan mereka memang
dan mereka memang

Masalahnya mereka patuh dengan izin tersebut, jumlah kapalnya betul segitu atau tidak.
Kemudian tadi jangan sampai dijaga sama tentara dong.
Itu urusannya lain lagi kan.
Oke, Bang Abalin, memang ada misinformasi yang sampai ke presiden.
Sehingga ada sikap yang tidak konsisten gitu?
Dan kenapa harus presiden yang turun tangan langsung gitu?
Ya, kalau presiden saya ingin mengatakan bahwa.
Tidak saja di Natuna, tetapi di Sota, kemudian seperti di Jayapura.
Di Merauke dan beberapa wilayah-wilayah seperti di Miangas dan lain.
Bagi seorang kepala negara penting.
Seorang kepala negara itu adalah simbol dari sebuah kedaulatan orang berbangsa.
Ketika orang bicara tentang Natuna dan Presiden hadir itu.
Suka dan tidak suka itu pesan kepada dunia.
Message kepada dunia internasional bahwa negara ini ada.
Seperti yang disepakati dalam sebuah regulasi dunia yang namanya UNCLOS 1985.
Oke, kita dengarkan pernyataan dari Menteri Pertahanan.
Yang tampaknya agak sedikit berbeda sebetulnya sikapnya menghadapi konflik.
Di Natuna Utara ini kita dengar bersama.
Ya, kita tentunya kan begini ya.
Kita masing-masing punya sikap, ya nanti kita harus mencari suatu.
Solusi yang baik lah.
Di ujungnya saya kira kita bisa dapat solusi yang baik.
Ada diplomasi, Pak, dengan Cina, Pak, untuk masalah.
Ya, saya kira kita harus selesaikan dengan baik.
Bagaimanapun China adalah negara sahabat yang kita harus.
keamanan di sana nggak pak
Menambah pasukan di sana nggak, Pak? Hah?
menambah pasukan pak
Akan mengganggu investasi nggak sih Pak nanti ke depannya dengan Cina? Kita.
Bang Abalin, sikap dari Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Berbeda sekali, sangat berkebalikan dengan sikap kepala negara.
Sikap presiden ini gimana? Cool.
Tidak ada.
Bahkan dibilang lembek di media sosial.
Tidak ada beda.
Sebagai seorang kepala negara dan sebagai seorang menteri pertahanan.
Jangan lupa bahwa dalam dunia modern.
Hubungan bilateral antara satu negara dengan negara lain.
Dalam konteks yang diteriakan sekarang adalah perang, perang, dan perang.
Itu sudah terhapus dalam catatan sejarah dunia.
Yang ada itu adalah bagaimana orang membangun hubungan bilateral.
Dengan sesama negara.
Cina itu juga adalah negara sahabat kita.
Bahwa di negara-negara tentu Filipina, kemudian ada juga Malaysia.
Dan lain-lain kemudian terjadi di laut itu normal-normal saja.
Tetapi bahwa sikap Indonesia.
Bahwa sikap Indonesia.
Terhadap kedaulatan negara itu nggak bisa diganggu gugat.
Kepentingan abadi negara itu adalah power.
Dan antara negara.
Nggak benar juga, nggak tepat itu kalau kita bilang perang itu udah dikubur jauh hari.
Karena pada dasarnya Cina hari ini beda dengan Cina 2 tahun lalu.
beda dengan cina yang kita kenal tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima dulu
Waktu pertama-tama kita kerjasama.
Atau pada waktu kita sempat kerjasama untuk konferensi Asia Afrika.
China sekarang melihat Natuna dan juga wilayah yang ada di Nine Dash Line.
Yang tadi dia gambar itu.
Sebagai wajah pekarangan depan dia berhadapan dengan Amerika Serikat.
Jadi kenapa dia kemudian walaupun dia parties to UNCLOS.
Kemudian dia ibaratnya abai pada aturan-aturan di situ.
Karena dia juga punya kepentingan.
Apa itu Mbak kepentingannya?
Dia ingin membangun jalur, dia menguasai jalur tadi.
Tidak ada lagi passage kecuali dengan izin dia.
Dan dia sudah membangun pulau-pulau buatan di sekitar sana sebagai basis militer.
Amerika melakukan hal yang sama.
itu sebabnya dia tidak mau tanda
Nah, China pada waktu dia tanda tangan UNCLOS kan dia belum seperti sekarang.
Artinya ini ada perubahan dinamika.
Jangan lupa dengan gambar besar ini bukan cuma sekedar masalah ikan.
Tapi secara strategis, mudah mudahan pemerintah kita bisa melihat.
Diplomasi kita harus lebih jeli terhadap yang itu.
Persoalan hutang, ketergantungan ekonomi kepada pemerintah Tiongkok.
Membuat jalur diplomasi ataupun jalan diplomasi kita lebih lemah?
Lebih lembek, Bang?
Bukan itu urusannya.
Ketika orang bicara tentang politik negara.
Itu Dewan Keamanan PBB dan sidang PBB itu telah membuat satu sistem nilai besar.
Perang itu seperti orang memasukkan gajah di dalam lubang jarum.
Jadi dalam konteks kemanusiaan, perang itu merusak dan menghilangkan.
Sebuah sistem nilai kemanusiaan.
Kenapa itu yang saya bilang bahwa di PBB itu sudah punya kesepakatan itu.
Dalam hubungan bilateral dunia itu konsep perang itu adalah konsep paling terakhir.
Dalam sebuah negosiasi.
Oke, Bang Abalin harus kita tahan dulu.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Bang Abalin, ini kita terakhir waktunya pendek. Siap.
Menambah armada TNI Angkatan Laut di sana.
Kemudian mengirim nelayan ke Natuna Utara.
Itu merupakan solusi jangka panjang atau pemerintah sudah punya formula?
Ini tidak terjadi lagi.
Dari dulu kita sudah berkali-kali mengatakan bahwa luas negara Republik Indonesia itu.
Jauh lebih luas di laut daripada di darat.
Karena itu jangan Anda suruh tentara-tentara itu berjaga-jaga di laut itu.
Dengan kapal-kapal buatan 56, senjatanya senjata 62.
Loh, apa senjata-senjata perang itu udah kadaluarsa, ditutup plastik aja.
Ongkosi itu mereka.
Siapkan mereka dengan satu kekuatan yang tidak tertandingi.
Ini armadanya harus kuat.
TNI Angkatan Laut dengan Bakamla itu harus kuat.
Makanya saya kenapa mengatakan bahwa peraturan pemerintah pengganti undang-undang dan.
Orang presiden saja sedang membuat omnibus law untuk bisa merampungkan semua peraturan-peraturan.
Yang ada kok kita lagi masih mau buat PR.
Oke, tapi menjadikan Natuna Utara sebagai provinsi itu menjadi salah satu opsi?
Ya, apa pun alasannya.
Tetapi sekarang wilayah-wilayah laut di seluruh perbatasan daerah-daerah terkemuka.
Terdepan itu menjadi bagian yang harus bisa mendapatkan perhatian serius.
Tidak ada tempat lain kecuali memang dalam undang undang itu adalah.
Tentara Nasional Indonesia untuk Angkatan Laut itu menjadi wilayah perbatasan.
Karena tugas pokoknya itu adalah menjaga keutuhan kedaulatan negara.
gimana ini solusi jangka panjangnya supaya ini tidak berulang dari tahun dua ribu enam belas
Sudah kejadian lagi, sekarang kejadian lagi, nanti dijaga beberapa saat.
Kemudian nanti datang lagi pengganggunya.
Cara diplomasi memang tetap harus dikedepankan.
Tapi kita harus ingat bahwa konteks diplomasi.
Itu berubah.
Jadi yang tadi disebut bahwa kerjasama, kerjasama, kerjasama itu masih ada di depan.
Sekarang udah di belakang, Bang.
Amerika tadi barusan kita ngomong soal Iran, barusan kita ngomong soal Yemen.
Ada kejadian apa di sana, kemudian belum lagi di Myanmar, belum lagi ada di Suriah.
Di mana ini sudah menunjukkan bahwa ada negara yang udah nggak malu-malu kok.
Dan mekanisme PBB ini kan udah kita udah lihat Sekjen aja bilang nggak dibayari.
Gitu kan, iuran tahunannya.
Itu artinya memang.
Sudah ada yang berusaha untuk menciptakan tatanan yang baru.
Basisnya apa kita belum tahu.
Nah, di sinilah diplomasi Indonesia harusnya maju.
Untuk mengatakan bahwa ini aja tatanannya.
Jangan seperti yang dulu lagi.
Ini kesempatan sebenarnya untuk kita bicara.
Jadi diplomasi kita harus lebih antisipatif.
Jadi jangan sampai ini berulang lagi.
Itu baru bisa dikatakan diplomasi yang efektif.
Membawa persoalan ini ke ASEAN itu menjadi salah satu opsi.
Untuk bagaimana meminta dukungan di negara-negara ASEAN.
Yang punya masalah yang sama dengan pemerintah Tiongkok?
Kalau di ASEAN.
Karena kalau masalah laut, yang punya laut nggak semua.
Dan yang tadi saya bilang, negara tetangga kita.
Itu juga senang bermain-main mencari ikan di wilayah itu.
Jadi kita sendiri kalau di situ.
Jadi lebih baik kita memang harus bicara di forum yang lebih tinggi.
Bahkan termasuk Pak Jokowi dong.
Secara informal harus lebih maju.
Supaya diplomasi kita ini jangan cuma dianggap level bawah ya.
Tapi sudah level kepala negara pun.
Kita berharap bahwa pemerintah segera menemukan solusi jangka panjang.
Supaya ini tidak terjadi lagi.
Hak berdaulat kita di Laut Natuna Utara dan juga di daerah-daerah lainnya.
Juga tidak diganggu oleh pemerintah mana pun.
Dan diplomasi harus lebih keras lagi.
Bang, tidak bisa lembek-lembek lagi.
sedikit saja bang ini kita udah mau close ini
Saya cuma bilang bahwa dalam hal kedaulatan.
Bagi seorang Presiden Joko Widodo.
Itu tidak pernah ditawar-tawar.
Dan itu menjadi bagian dari sebuah komitmen beliau.
Kepada kepentingan bangsa.
Oke, kita tunggu realisasinya nanti seperti apa.
Terima kasih sekali Bang Abalin dan juga Mbak Dina.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Demikian layar demokrasi malam ini, pastikan Anda.
Mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika.
Demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kebebasan ini.
Selamat malam, sampai jumpa.